Ikuti terus.
Jadi kamu sengaja mencampur racun pada makanan yang kamu berikan kepada kelima anakmu.
Nuh, Nabila, Ibra, dan Kiki.
Anakmu yang masih bayi?
Saya mencampur racun pada susunya, Pak.
Racun apa yang kamu gunakan?
Kenapa kamu meracuni kelima anakmu?
Mengapa kamu membunuh kelima anakmu dengan racun tikus?
Kamu benci pada anak-anakmu.
Benci pada suami? Tidak. Lah.
Bisa menjadi ibu yang baik.
Biarkan aku menangis, ya Allah.
Aku menangis untuk anak-anakku.
Aku menangis untuk Sandra istriku.
Aku menangis karena aku tidak bisa mempercayainya lagi.
Kejadian mengerikan ini membuatku hancur dan terpuruk.
Siapa ya?
Bapak-bapak dan ibu-ibu tidak boleh masuk ke TKP. Maaf ya.
Saya mamanya Tubagus, nenek dari anak-anak yang terbunuh. Ya. Ayo, Bu. Ayo, Ma.
Bisa jadi, Bu, karena dia anak durhaka sih. Pantesan dia.

Bisa mendapatkan pekerjaan sesuai dengan

Bisa memberikan kebahagiaan buat mereka. Saya tidak punya masa depan buat mereka, Pak. Buat apa mereka hidup? Lebih baik saya mengakhiri penderitaan mereka, Pak.
Kenapa kamu lari dan sembunyi dari kami, nak?
Selama ini kita mencari kakak ke mana-mana, Kak.
Semua udah berakhir.
Semua udah berakhir.
Apa salah anak-anakmu?
Mereka semua tidak berdosa.
Kita akan lebih menderita lagi tanpa adanya anak-anak.
Dan kita sudah tidak punya apa-apa lagi.
Karena kamu sudah melenyapkan begitu saja.
Maafin aku.
Aku bersalah, Pak.

Wasina. Bawa ke sel tahanan.
Maafin aku.
Sayang. Maafin aku, Pak.
Aku mimpi anak-anak semuanya masih hidup, Ma. Semua masih hidup, Ma.
Mama juga mimpi begitu.
Ma, ternyata mimpi itu lebih bagus, Ma, daripada melihat kenyataannya seperti ini.
Kenyataannya anak-anakku semua pada meninggal, Ma.
Pemirsa, beberapa siswa serta guru-guru dan juga warga-warga sekitar rumah korban.
Berdatangan untuk membawakan.
Bunga dan juga mengadakan doa bersama.
Saya tidak menyangka semua ini akan terjadi.
Semua sudah terjadi.
Kalau saja saya bisa membantu Bu Sandra. Saya tidak perlu bantuan Ibu.
Bu Desi akan menjadi pengacara yang akan mendampingi.
Saya tidak butuh pengacara. Saya orang bersalah. Saya telah membunuh kelima anak saya, Pak. Saya
Saya mau dihukum mati. Bapak hukum saya mati. Saya mau hukum mati.
saya mau dihukum mas de
Saya.
Sandra.
Saya ingin dimatiin aja, Bu.
saya ingin dibati
Bunuh!
Bagus, Pak, bagus, Pak.
Bagus, sebelumnya apakah ada terjadi pertengkaran antara Bapak dengan istri Bapak?
Mas Sanjaya, Anda sebagai adik kandung dari Pak Sumbaris bisa menerangkan?
Aku
Bu.
Bu, saya nggak mau ke kamar ini, Bu.
Saya ngebayangin anak-anak saya menjadi mayat di sini, Bu.
saya nggak mau ke kamar sini bu
Kita keluar.
Pak, saya butuh keterangan dari keluarga.
Karena ini sudah memunculkan.
Bagaimana Pak Tubagus bisa menceritakan?
Bagaimana tentang istri Bapak?
Aku yakin Sandra sekarang bukan dirinya yang sebenarnya.
Dia mengalami gangguan mental.
Dia mengalami depresi yang sangat berat.
Tapi biar bagaimanapun juga.
Aku tetap menyayangi dia.
Aku tidak bisa menolongnya.
Aku tidak bisa menolong anak-anakku.
Dan aku juga tidak bisa menolong diriku sendiri.
Pak, Pak, Pak.
kalian wartawan apaan
masuk tanpa izin
bagaimana pak bisa ceritakan tentang istri bapak
Tanpa izin.
Keluar. Ya, tapi Mas. Keluar semua, keluar. Kakak saya tidak bisa diganggu sekarang. Keluar.
Saya ingin menguburkan anak-anak saya, Pak.
Saya melihat Bu Sandra dalam keadaan tidak stabil.
Saya hanya ingin menghadiri pemakaman anak saya.
Suami ibu dan keluarga ibu sudah mengurusnya semua.
Saya ingin menghadiri pemakaman anak saya untuk terakhir kalinya.
Saya memang bersalah telah membunuh mereka.
Saya hanya ingin mengantarkan mereka untuk terakhir kali.
Saya ingin bertemu dengan mereka.
tapi tidak mungkin diketahui
Saya mau ke pemakaman. Saya ingin ketemu.
Saya, Bu Desi. Bu Sandra. Bu.